Nur Lasiadi, warga Dusun Rowotengu, Desa Sidomulyo, Kecamatan Semboro, Jember, Jawa Timur.
Akhirnya diperbolehkan pulang setelah gelas kaca yang bersarang di perutnya.
Dikeluarkan oleh tim medis melalui operasi bedah di Rumah Sakit Balung.
Awalnya, Lasiadi mengaku mengalami sakit yang tak biasa di bagian perut hingga sulit berjalan.
Setelah dilakukan rongsen, ternyata benda berbentuk gelas kaca nampak di dalam perutnya. Iya.
Menurut dokter, keberadaan gelas di dalam perut bukanlah hal mistis.
Yang dikabarkan sebelumnya oleh tetangga Lasiadi.
Kemungkinan besar Lasiadi memasukkan sendiri karena tim dokter menemukan luka di bagian lubang dubur.
Foto ronsen di bagian pinggang. Jadi di situ tampak jelas sekali gambaran ada benda asing.
Yang memang berada di bagian rektum atau di bagian anus ya.
Jadi tidak seperti
Yang dikatakan bahwa ada mistik atau klinik tidak ada.
Itu insya Allah murni memang ada perlakuan untuk memasukkan gelas itu.
Setelah menjalani operasi bedah, Lasiadi akhirnya diperbolehkan pulang dan kini menjalani rawat jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Gempa berkekuatan 5,1 mengguncang Tiongkok membuat warga panik dan keluar menyelamatkan diri.
Informasinya kami sajikan sesaat lagi.
Redaksi Pagi segera kembali.